Sementara untuk mengantisipasi beredarnya makanan dan minuman tak layak konsumsi selama Ramadan,
Petugas gabungan Kota Probolinggo merazia sejumlah makanan dan obat-obatan di sejumlah toko.
Sementara di Tulung Agung, aneka makanan tajil ditemukan petugas mengandung pewarna tekstil dan boraks.
Puluhan petugas gabungan dari kepolisian bersama pemerintah Kabupaten Probolinggo.
Memeriksa satu persatu toko obat dan makanan sepanjang Jalan Kraksan Probolinggo.
Di salah satu toko grosir ini petugas menemukan dua kardus minyak serta belasan botol obat batuk yang telah kadaluarsa.
Selain itu, beberapa bungkus saus tomat dan mie instan juga ditemukan dalam kondisi kemasan rusak.
Razia di pusat perbelanjaan lainnya juga menemukan sejumlah makanan kadaluarsa serta kondisi kemasan rusak.
Namun pemilik toko membantah jika pihaknya sengaja menjual barang tak layak konsumsi.
Cuma ada lah, kita sebagai manusia pasti ada lengah ya. Kita pasti tidak sengaja. Tidak pernah dikontrol atau gimana?
Tapi yang lambat itu, yang kena itu biasanya yang lambat-lambat.
Razia serupa juga dilakukan di pusat penjualan makanan minuman takjil di sepanjang Jalan Raya MT Haryono Tulungagung.
Dalam sidak ini petugas menemukan kerupuk dan cendol mengandung pewarna tekstil berbahaya dan ikan asin yang mengandung boraks.
Petugas langsung menyita makanan dan minuman tersebut untuk diperiksa lebih lanjut.
Ya, kita.
Saja.
belinya biasanya estrik estrik
Apa, Mbak? Belinya biasanya es, sering es. Sekitar sini gorengan kadang juga.
Sementara di Mojokerto, sejumlah supermarket di Jalan Bayangkara dirazia petugas Dinas Kesehatan setempat.
Petugas mengambil sampel makanan bakso untuk diuji di laboratorium.
Hasilnya sampel barang yang diperiksa dinyatakan bagus.
Begitu juga makanan dan minuman kaleng tidak ada yang rusak.
Meski tidak menemukan satupun makanan maupun minuman yang mengandung bahan kimia berbahaya.
Razia akan terus dilakukan selama bulan Ramadan.